Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah membuka objek wisatanya di tengah pandemi COVID-19.
Dari puluhan tempat wisata alam yang ada, salah satu yang eksotis adalah air terjun Jumog.
Di Desa Berjo Ngargoyoso Karanganyar yang dapat ditempuh sekitar 1,5 jam dari kota Solo.
Lokasinya tidak terlalu tinggi membuat pengunjung tidak perlu bersusah payah mencapai air terjun.
Memang, lokasinya tidak seluas air terjun Grojogan Sewu di Tawangmangu.
Tetapi cukup untuk mengobati kerinduan wisata air nan segar.
Bagi yang ingin bersantai bersama keluarga, tersedia tempat makan atau tempat duduk di sepanjang aliran air.
Meskipun terbuka, objek wisata ini tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dengan menyediakan tempat mencuci tangan dan membatasi jumlah pengunjung sekitar 300 orang saja. Kita.
Di Tlogomadirjo. Dengan situasi pandemi.
Alhamdulillah kedatangan wisata ya berangsur-angsur membaik.
Sementara itu, manajemen wisata yang memanfaatkan hutan sebagai resort The Lawu Park mengaku.
Menjelang masa libur panjang pekan depan, sudah menolak banyak pemesanan penginapan di 19 kamar di resortnya.
Mulai cottage hingga jenis super glamping.
Untuk Kamis hingga Sabtu 28 sampai 31 Oktober sudah habis dipesan jauh-jauh hari oleh wisatawan.
Sudah booking tanggal 28 sampai tanggal 31 itu sudah full book semua.
Book semua? Full book semua tipe.
Sampai mengembalikan banyak-banyak tamu.
Di tengah pandemi, 28 dan 30 Oktober ditetapkan sebagai hari libur.
Berdasarkan keputusan Presiden nomor
Tentang cuti bersama.
Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW untuk aparatur sipil negara.
Meskipun dianjurkan agar tetap berada di rumah.
Diperkirakan akan banyak warga yang mengunjungi tempat wisata.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.